Ih.
Banget sih tuh anak.
Kenapa lagi sih lo?
Pasti lu gagal lagi ya ngerjain si Laura itu.
Jangan-jangan Laura pakai dukun lagi.
Oh iya, gue baru inget.
Laura kan takut banget sama kecoa.

Wah, bagus juga ya rumahnya Safira.
Lah iyalah, Jeng.
Siapa dulu suaminya?
Ya udah, kita bel aja pintunya.
Lah, nggak usah dibel-bel. Ayo kita masuk aja.
Kamu Jeng Safira mana?
Ibu-ibu ini sudah ada janji?
Bilang aja dari teman-teman arisannya.
Enggak, Bu, soalnya kalau ibu-ibu ini belum ada janji.
Nyonya besar suka marah kalau dibangunin.
Aduh, ada.
aduh ada apa sih ribut ribut
Jeng.
Aduh, Jeng, ini pembantu kok susah amat ya.
Kayak mau ketemu istri presiden aja.
Harus detail segala.
Ya maklum lah, Jeng.
Soalnya saya tuh emang suka nolak.
Kalau ada orang-orang nggak penting datang ke rumah saya.
Semua orang mau ketemu saya sih?
Oke deh, Jeng, yuk. Silakan duduk ya.

Iya.
Ih, kenapa sih lo?
Heran, hari ini kok.
Semua. Kenapa ya?
Iya, minuman buat temen-temenan Laura.
Sebentar lagi kan mau buka.
eh ngapain lo senyum senyum
Ngapain?
Ini senyum-senyum.

Tapi ini buat temen-temennya Non Laura buka puasa, Nyonya Besar.

Udah berani membantah kamu ya?
Hah? Teman-teman saya itu udah kehausan.
Yang nyonya rumah itu di sini you atau saya?
Terus bagaimana tadi, Jeng?
Gue yakin kali ini pasti berhasil.

Biar pada molor.

Bangun-bangun mereka bakal kelabakan karena udah ujian.
Biar pada mampus semuanya.
Gue udah gak sabar banget nih pengen liat reaksi mereka.
Iya sih, kita dari tadi udah kehausan ya.
maklum gak puasa
Deh, oke ya. Kalau gitu sekarang.
I ganti baju dulu.
Iya, Jeng Safira, tapi jangan lama-lama ya.
Nanti keburu jam besuknya tutup.
Jangan suruh Jeng Safira cepet-cepet.
Soalnya jeng Safira itu harus tampak matching.
Aduh, you tahu aja.
Ya.
Tenang aja, kalau nanti sampai ditutup,
Untuk supaya bisa buka lagi.
Tunggu bentar, aku pengen nanya.
Tadi kan aku bikin minuman buat buka puasa.
Sekarang ada di mana ya?
Soalnya teman-teman aku udah dateng.
Terus kan bentar lagi buka puasa.
Udah Bibi kasih sama tamunya Nyonya Besar Sapira.
Nanti Bibi bikinin yang baru buat teman-teman Non Laura ya.
Ya udah deh.
Kalau gitu, Bibi, kalau nanti udah jadi,
Kok semua teman-temannya Tante Safira
Kok pada tidur sih?
Pasti gara-gara Tante Safira tuh.
Pasti mereka semua lagi menikmati.
Hidangan minuman spesial dari lo.
Gue mau cek dulu Laura sama teman-temannya.
Mereka udah mimpi indah belum ya? Secara
Minuman mereka kan habis gue kasih obat tidur.
Yaudah, bentar ya. Cepetan ya.
Parah banget sih.
Ih, berdoa dulu tahu sebelum buka.
Eh, iya lu berdoa dulu lu. Lu.
Belum berdoa udah amin amin aja kalian.
Tos dulu dong.
Satu, dua, tiga.
Loh, kok masih ketawa-ketawa sih?
Loh, kok malah mereka yang tidur?
Aduh, ada yang nggak bener nih pasti.
Gimana, Jeng, penampilan saya?
Kok pada tidur semua sih?
Nyebelin banget sih tuh anak.
Kenapa lagi sih lo?
Ngerjain si Laura itu.
Laura pakai dukun lagi.
Masa sih lo?
Oh iya, gue baru inget.
Laura kan takut banget sama kecoa.
Yaudah, lo aja yang nyari kecoa.
Kalau kecoa gue nggak berani.
Makasih. Enggak mau, enggak mau.
Gue juga gak mau.
Gue takut sama kecoa. Ye, gimana?
Udah, gue gak mau tahu, lo cari.
Udah deh, gue ampun banget kalau kecoa, gue geli banget.
Enggak. Gue gak mau tahu. Udah sana cepetan.
Gimana sih?
Mana sih Sisi?
Cowok aja kayaknya susah banget sih.
Aduh, itu susah banget tuh. Gimana ya?
Eh, ini pesanan lo.
Nah, gitu dong.
Eh, lu pegang dulu deh.
Megang gitu doang. Gue mau ambil minum, cepet ah.
Nggak mau, gue takut.
Coba sendiri dong.
Bantuin gimana gimana?
Aku